Dan kami akan mengajak Anda mengenal Islam dan perayaan Ramadan di Amerika Serikat.
Tragedi penembakan dan diskriminasi antar agama di Amerika Serikat yang terjadi beberapa tahun terakhir.
Sempat membuat posisi umat Islam tersudut.
Namun, ini tidak menyurutkan tekad umat muslim di negeri Paman Sam.
Untuk tetap melaksanakan ibadah di bulan Ramadan dengan tekun.
Di Amerika Serikat, Islam merupakan agama yang minoritas.
Sebagai pemeluk agama minoritas di Amerika,
Umat Muslim memiliki tradisi unik selama menjalankan ibadah pada bulan Ramadan.
Saat Ramadan, mereka akan berkumpul di masjid-masjid terdekat.
Dan mencari komunitas untuk berkumpul bersama, bukan hanya berdiam diri di rumah.
Sebuah lembaga penelitian PEW Research Center.
Merilis hasil penelitian mereka mengenai prediksi populasi Muslim di Amerika Serikat.
Mereka memprediksi sebelum tahun 2040 Islam menjadi agama terbesar kedua setelah Kristen di Amerika.
Dan saat ini kami telah terhubung dengan warga negara Indonesia di San Francisco, Amerika Serikat.
Yang berprofesi sebagai profesional lembaga keuangan.
Ada Pak Billy Muhtar di sana.
Assalamualaikum Pak Billy.
Baik, Pak Billy, berbicara mengenai Ramadan tahun ini.
Apa yang membedakan dari Ramadan-Ramadan sebelumnya?
Ini mungkin terkait dengan durasi dan juga bagaimana cuaca di sana.
Apakah cukup menunjang untuk melakukan ibadah umat muslim ini?
Memang waktunya terlalu panjang ya.
Ini 16 jam kita puasa.
Cuaca sekarang nggak begitu panas.
Walaupun di musim panas ya, sekarang udah masuk summer.
Tapi cuacanya agak mendung dikit.
Jadi kita nggak.
Begitu berasa lapar.
Baik, walaupun panas tapi agak mendung ya.
Jadi cukup menunjang.
Tapi Pak, berbicara mengenai ibadah puasa di bulan Ramadan.
Seperti apa tanggapan rekan-rekan di tempat Bapak bekerja mungkin yang non-muslim?
Melihat Bapak harus menahan lapar dan dahaga selama 16 jam seperti itu.
Jadi respon dari masyarakat non muslim gitu ya di kantor atau di tempat lain.
Respect ke kita.
Semenjak mereka udah tahu dengan Islam.
Sebelumnya memang mereka nggak tahu.
Tapi kita sebagai umat Muslim di Amerika.
Kita expose ke mereka agama kita.
Terus kita kasih pengetahuan sedikit tentang Islam.
Yang sebelumnya mereka menganggap Islam itu adalah radikal.
Dan orangnya jelek gitu ya.
Nah, semenjak kita kasih apa contoh kebiasaan-kebiasaan yang kita lakukan di lingkungan kerja.
Dan sebagai yang kita lakukan puasa,
Teman saya non muslim itu udah mengikutin.
Walaupun tidak penuh.
Jadi misalnya dia udah sekarang ini.
Dia tidak makan siang.
Berarti dia yang ngikutin saya.
Nah, mereka nanti makan malam.
Jadi skip walaupun dia makan pagi.
Tapi dia akan makan malam aja.
Itu anak staff saya lima orang.
Baik, jadi mereka mengikuti di siang hari ya.
Tidak makan dan tidak minum di depan Pak Billy ya.
Tapi Pak Billy, kalau kita berbicara mengenai warga negara Indonesia.
Yang Muslim juga di Amerika Serikat saat ini.
Seperti apa sih respon masyarakat di sana terkait dengan masyarakat Indonesia?
Yang berada di Amerika.
Apalagi muslim dan berpuasa seperti itu, Pak.
Ya, respon mereka.
Mereka respect ya.
Kalau ketemu kita sebagai orang Muslim.
Dia bilang Ramadan Mubarak, dia bilang.
Jadi dia udah respon positif.
Dengan masyarakat Muslim di Amerika.
Jadi tetangga-tetangga juga respect sama kita sekarang ini.
Untuk masyarakat dari Indonesia sendiri, Pak,
Seperti apa sih tanggapannya?
Dan juga interaksi dengan komunitas warga negara Indonesia lain.
Yang ada di San Francisco.
Apakah ada agenda-agenda khusus yang akan dilakukan di bulan Ramadan ini?
Kalau masyarakat Muslim di Amerika ya.
Itu pada umumnya mereka siap.
Malah antusias gitu.
Kapan kita Ramadan?
Dia melihat bulan segala.
Dan ada yang tidak mau menunggu lagi gitu ya.
Jadi puasa ini memang berkah lah.
Bagi kita semuanya warga Muslim di Amerika ini.
Dan kegiatan yang kita lakukan.
Adalah masyarakat Muslim di sini.
Ada yang sampai tidur di masjid.
Jadi abis terawih.
Dia tidur di masjid.
Itu disiapin ini.
Buat apa?
Jadi di situ.
Jadi pada umumnya itu ada youth ya.
Pada umumnya udah banyak yang melakukan itu gitu.
Baik, berarti sudah ada yang mulai.
Ya, sudah ada yang mulai tidur di masjid.
Meniatkan iktikaf, Pak ya.
walaupun mungkin ada niat lain
Supaya dapat sahur gratis mungkin Pak ya.
Tapi berbicara mengenai persiapan ini.
Apa yang paling dirindukan, Pak?
Dari mungkin menu berbuka puasa Indonesia.
Apakah kolak mudah didapatkan di sana, Pak?
Atau gorengan mungkin yang paling Bapak rindukan?
Seperti apa Pak nih?
Buat santapan-santapan khusus di bulan Ramadan?
Kalau di Indonesia.
Saya bayangin Indonesia udah.
Pengennya di Indonesia gitu.
Similar dengan di Indonesia.
Pertama kita berbuka dengan kurma dulu.
Dan jajanan pasar.
Tapi masyarakat Indonesia juga bikin.
Selama bulan Ramadan.
Ke masyarakat yang lain.
Jadi misalnya ada yang bisa bikin pempek.
Dia tawarin ke tempat-tempat yang lain.
Dia bisa beli atau dikasih gitu ya.
Dan ada yang bikin rendang.
Jadi share pada umumnya.
Jadi kita sedikit merasa terhibur ya.
Nggak seperti di Indonesia.
Nah, biasanya itu.
Biasanya di weekend.
Mulai dari Jumat malam ya.
Sampai Minggu malam.
Titik-titik perkumpul mungkin dari masyarakat Indonesia.
Menjelang berbuka puasa.
Apakah ada Pak mungkin kegiatan
Apakah juga hal ini masih dibiasakan?
Di sana atau hanya normal saja?
Saat akan berbuka, berbuka.
Seperti itu, tidak ada waktu-waktu khusus yang dilakukan.
Mungkin ngabuburit berekreasi di mana, Pak?
Khususnya mungkin yang Bapak alami selama ini di sana.
Kalau weekdays memang susah ya.
Karena susah ngumpulin orang.
Tapi kalau start dari Jumat malam.
Jadi mereka selalu.
Kita selalu bikin sesuatu.
Salah satunya ada pengajian ya.
Ramadan. Jadi setiap tahun kita bawa ustadz keliling seluruh state.
Untuk East Coast, ada yang untuk West Coast. Jadi untuk satu bulan Ramadan cukuplah 3 hari 3.
Hari 3 hari di tempat-tempat kota-kota besar di Amerika. Baik, terus yang kegiatan-kegiatan yang lain itu.
Kita karena pada umumnya nggak semua state ya, semua kota ada masjid Indonesia. Jadi kita gabung.
Dengan masjid-masjid yang lain. Ada yang orang Arab, orang Pakistan gitu. Jadi orang Indonesia.
Sendiri itu aktif di masjid. Jadi kita itu di recognize lah bagi mereka. Malah kita dikasih.
Waktu untuk ngisi gitu. Misalnya ngisi ceramah gitu ya dalam berbahasa Inggris, tapi ya alhamdulillah.
Masyarakat Muslim Indonesia di Amerika sangat aktif.
amerika stand active dan juga
Dihormati oleh masyarakat muslim yang ada di sana.
Pak Billy, saya mau tahu bocoran dong, ini buat
Berbuka puasanya tadi selain kurma ada
Semua-semuanya, Pak. Kayak di Indonesia gitu.
Makan cuma sedikit karena perut.
Kita udah mengecil kan.
Jadi pada umumnya ya itu.
Kadang-kadang terbuang juga ya.
Kayaknya pengen makan ini, makan ini.
Jadi disiapin semuanya.
Gitu, Pak. Baik, Pak Billy Mochtar.
Warga negara Indonesia yang berada di Amerika Serikat.
Terima kasih sudah berdialog dan berbagi.
Cerita mengenai bagaimana Ramadan di Amerika Serikat.
hari yang sama